Macem-macem maneh ka aing.
Aing teh RT jenderal di kampung sini.
Bikin emosi, pura-pura jadi hantu.
Muka kamu tuh udah serem tau gak? Gak usah pura-pura.
Ini satu lagi nih Pak RT nih, satu lagi nih.
Kali itu susu ngesotnya kali.
Ih, Rafa takut.
Jangan berisik, nanti kita ketahuan.
Suster.

Ayo.

Kita udah nggak bisa benda babi itu. Benar tuh.
Tuh nggak punya bukti yang kuat.
Buat lapor polisi.
Apalagi nangkep mereka.
Eh, lihat tuh.
Kita samperin yuk.
Aku rekam semuanya ya.
Biar jadi barang bukti.
Ide bagus tuh.
Orangnya itu siapa ya?
Kok Susan Ngesot itu ketemu sih sama yang punya mobil mewah?
Dia kasih duit tuh.
Tapi buat apa ya?
Jangan suster ngesot itu suruhan lagi.
Kalian dapat dari mana video ini?
Video ini tadi kita ambil waktu kita ngikutin orang-orang yang mencurigakan, Pak.
Video itu menunjukkan kalau Suster Ana.
Aku yakin orang yang di dalam video itu yang bersalah.
Jadi dia yang harus tanggung jawab.
Ya Pak, bener Pak, sederhana itu nggak salah.
Anak-anak ini punya bukti cukup kuat, Pak.
Bahwa ada yang ingin merusak reputasi rumah sakit ini.
Ini bisa ditindaklanjuti oleh kepolisian. Lebih cepat, lebih baik. Betul banget tuh. Betul banget.
Kesian tuh.
hah gitu banget tuh
Apa sih? Pak Rete. Ya ampun.
Aduh.
aku takut tan
Aku.
Takutnya jangan gitu.
Itu teh anak saya yang itu sirap.
Nih acting takut mah kayak saya nih.
lihat ini ya saya takut banget nih
takut banget lihat
keliatan serius nih
lihat ya saya serius banget nih
Waduh, matanya kurang tidur.
Aing teh RT jenderal di kampung sini.
Bikin emosi, pura-pura jadi hantu.
Muka kamu tuh udah serem tau gak?
Gak usah pura-pura.
Bawa, bawa, kabur.
Pak RT, mendingan kita jeblosin aja ke penjara.
Langsung proses saja lah.
Borgol aja dari leher sampai kaki kalau perlu.
Muka pucet udah kayak somai kulit kamu.
Kalian berdua sekarang cerita.
Kenapa kalian berdua pura-pura jadi suster ngesot?
Jangan buka baju sini, Pak Rete.
Senang ya habis nakut-nakutin orang?
Ingat, kalian harus menyamar menjadi suster ngesot.
Dan menakut-nakuti semua orang yang ada di rumah sakit ini.
Asalkan bayarannya cocok sama kita.
Gak ada masalah buat saya.
Yang penting rumah sakit ini bisa tutup.
Ini dia.
Aduh, ngeliatin mulu gak ketip.
Masukin koin nih biar kedip.
Saya harap kasus ini ditangani dengan serius, Pak.
Karena ini menyangkut kredibilitas rumah sakit ini.
Kami akan mengusutnya sampai tuntas.
Berdasarkan kesaksian kedua orang ini,
Maka kami akan menangkap siapa orang yang telah membayar mereka.
Terima kasih, Pak.
Karena saya udah memecat Suster Ana.
Mulai besok Suster Ana bisa kerja lagi di rumah sakit ini.
Terima kasih, Pak.
Saya akan bekerja lebih baik lagi.
Saya juga berterima kasih pada anak-anak ini.
Karena berkat mereka bisa membongkar kasus ini.
Jadi rumah sakit ini sudah tidak ada isu-isu tentang suster ngesot.
Sebenarnya kami ngebuktiin ini gara-gara kami nggak mau kalau Suster Anna dipecat dari rumah sakit ini.
Terima kasih ya, Nak.
Buat Mochi Kids zaman now.
Kalian memang pinter.
Saya benar-benar bangga dengan kalian.
Berarti kalau gitu saya udah bisa boleh pulang ya, Suster ya.
Karena kan saya udah sehat.
Pak RT belum boleh pulang. Selek, heeh.
Tapi kalau Pak RT belum sehat, Pak RT nggak boleh pulang.
Suster, makanan di sini nggak enak.
Tarariis, segala hambar, nggak ada rasanya.
Tahu lagi, tahu lagi, bubur kacang hijau. Ah.
Atuh da eureun atuh da kitu mah nya.
Kan rumah sakit, yang enak mah rumah makan Padang.
Bisa nggak ada, saya nggak boleh makan kayak jengkol aja nggak boleh deh.
Dari hasil check up terakhir, keadaan Pak RT belum bagus.
Jadi belum boleh pulang, Pak.
Sehat, Pak, tuh. Tuh.
Nah kan kelihatan umurnya.
Tuh kan, Pak RT masih belum sehat.
Menurut laporan, Bapak makan makanan dari luar rumah sakit ini.
Jadi saya harap Bapak dirawat di sini sampai keadaannya membaik.
Yang sabar ya, Pak.
Om kan dirawat di rumah sakit ini banyak yang nemenin.
Nggak betah, nggak enak lah.
Biar seenak-enaknya semahal-mahalnya rumah sakit.
Tetap aja rumah sakit.
Mari Pak RT, saya antar ke ruang rawat.
Kalau nggak bisa diem, bius aja biar 2 bulan nggak bangun-bangunnya. Eh.
Mati suri namanya.
Suster beneran nih ngajak ke sana?
Eh, mau di ruang rawat.
Mau suruh tidur.
Tapi bajunya ganti ya, ini udah keringetan ini.
Ganti sama yang warna putih yang ada.
Itu pocong, saya udah meninggal. Kik, kik, kik.
Bukan muhrim, Pak.
Pak.
Saya mau tanya deh.
Kenapa sih saya mesti dirawat lagi?
Kan saya udah sehat.
Saya ini nggak mau di rumah sakit lama-lama.
Udah tuh, Pak Rete.
Dengerin aja apa yang dibilang sama suster Ana.
Kan supaya Pak Rete tuh sehat dulu.
Lagian apa yang ditakutin sih?
Suster ngesotnya juga udah ketahuan bukan hantu.
Iya sih, cuman udah gak enak.
Atuh biar gimana juga rumah sakit.
Hoream lain naon.
Nanti saya temenin lagi.
Bisa banget sih nempel-nempel.
Enggak kena.
Mari Pak RT, saya antar.
Udah, anterin aja.
Suster langsung ke ruang operasi.
Potong aja lehernya.
Ke.
Tuh, Kak.
Ah!
nggak nggak kena
nggak nggak kena
nggak nggak kena
nggak nggak kena
Aku.
nggak nggak kena
Aku.
nggak nggak kena
Maksudnya?
nggak nggak kena
nggak nggak kena
Berarti.
Suster itu benar.
Ada.
Itu.
Iya.
nggak nggak kena
nggak nggak kena
nggak nggak kena
nggak nggak kena